Gerakan tangannya adalah seruan hati.
Gerakan tangannya adalah instruksi bagi para penyanyi.
Puluhan tahun memimpin paduan suara ia jalani.
Namun pandemi memukul telak dedikasinya pada seni.
Seolah direnggut, semua hiruk pikuk geliat paduan suara yang ia tekuni menjadi mati suri.
Sebelum pandemi, dalam seminggu bisa 2 sampai 3 kali ada jadwal penerbangan keluar daerah.
Dan itu sangat menyenangkan sekali.
Jadi saya bisa bertemu dengan banyak orang, bisa melatih bermacam-macam paduan suara.
Tapi tiba-tiba tuh begitu pandemi, semuanya mati dan terhenti.
Pandemi tak pandang bulu.
Terlebih paduan suara melibatkan puluhan penyanyi.
Ia sadari latihan sangat berisiko bila dipaksakan secara tatap muka.
Bisa dibayangkan apabila mereka bernyanyi, lalu di situ terjadi perputaran udara.
Mau dengan menggunakan masker, mau menjaga jarak, tetap saja.
Waktu seolah berhenti berputar.
Namun pria 50 tahun itu tak takluk.
Kecintaannya pada dunia paduan suara menjadi fondasi untuk terus mencari cara.
Pilihan berpaduan suara secara virtual telah merubah hidupnya secara signifikan.
Ketika adaptasi latihan melalui latihan online, tentu ada banyak idealisme perpaduan suara yang tergerus.
Ia menemui kendala sulitnya mencapai hakikat.
Berpaduan suara, yaitu bernyanyi bersama.
Hal itu pun dirasakan salah satu penyanyinya.
Gak bisa nyanyi bareng dan harus nyanyi sendiri.
Kadang-kadang memang nyanyi sendiri itu feel-nya kurang dapet gitu, merindingnya kurang dapet gitu loh.
Lenggak-lenggoknya adalah bahasa.
Setiap liukan memberikan makna.
Namun kini seolah hampa.
Gerakan itu tak benar-benar.
Wah gila, ini benar-benar bikin kita mati.
Bukan mati lagi secara pertunjukan di.
Sekarang mati secara pertunjukan.
Biasanya konvensional, sekarang virtual gitu kan.
Luapan ekspresi dan emosi menjadi jalur bagi penari untuk berkomunikasi dengan penonton.
Di situlah ruang estetika gerak tubuh tersaji.
Ya semua hilang materi semuanya kayak gitu.
Tapi ya aku tetap berpikir positif ya.
Aku tuh orangnya emang sangat semangat gitu.
Drop, kacau itu pernah aku rasain.
Tapi aku orang memang tidak ditunjukkan, cuman.
Tapi aku orang terus berpikir cari solusi.
Perempuan 35 tahun itu menaruh perhatian besar pada tari tradisional.
Gerak rancaknya kerap dipertontonkan di forum internasional.
Sadar akan titian karir yang ia bangun,
Ia justru menjadi penyemangat bagi rekan sesama penari.
Aku bilang bahwa kalian next kalau ada sesuatu job atau nari.
Misalnya kalian rezeki yang lebih, nabung gitu.
Kerinduan untuk menari turut dirasakan salah satu muridnya.
Seruan suara orang tepuk tangan, orang foto kita.
Ngelihat gerakan kita.
Kangen banget, banget mendalam.
Pandemi tak punya hati, menguji dedikasi khususnya bagi mereka yang menggantungkan hidup di dunia seni.
Tak sekadar memainkan gerak tangan, tak pula melentikkan jari jemari.
Ada makna dan pesan mendalam yang mereka gaungkan.
Sebuah rasa bercampur asa untuk terus berkarya.